Rangkaian agenda jelang pemilu serentak 2024 sudah mulai berjalan. KPU sebagai penyelenggara pemilu mengadakan berbagai
Mewujudkan pemilu yang langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil. KPU mengadakan sosialisasi peraturan KPU nomor 4 tahun 2022 tentang pendaftaran, verifikasi, dan penetapan partai politik peserta pemilu, anggota DPR dan DPRD. Sosialisasi ditujukan kepada LSM, NGO, pegiat pemilu, komunitas, dan lembaga survei.
Pendaftaran partai politik akan berlangsung selama 2 pekan, 1 Agustus, 14 Agustus hingga 14 Agustus.
Dari data KPU hingga sore ini sudah ada 5 partai politik yang mengajukan permohonan surat pendaftaran pada tanggal 1 Agustus.
Sementara itu proses pendaftaran hingga verifikasi akan diselenggarakan secara online melalui aplikasi Sipol.
Sehingga KPU tidak lagi menerima dokumen dalam bentuk fisik.
Saat ini KPU mencatat ada 38 partai politik yang memiliki akun Sipol.
Dalam pasal 176 ya, ayat 3, 176 3, di mana pendaftaran politik harus menyerahkan dokumen yang lengkap. Dan
Mengenai teknis verifikasinya di ayat 4 itu sepenuhnya adalah kewenangannya diatur dalam peraturan KPU.
Jadi kami diberikan kewenangan atributif untuk melakukan teknis verifikasi.